Gua tadi ditegur ama Ani.
Eh, senyum lo jangan lebay.
Sambalnya, Mun, tolong, Mun.
Kopi pahit di gelas gede.
Abang kenapa ketawa?
Berani kau melarang aku?
Yaudah silahkan terusin ketawanya.
Mak, berani pula kau nyuruh.
Aku? Enggak, Bang.
Bos tidak mau mengajak Ani ke PRJ.
Gua bukan suka sama Ani.
Tidak ingin langsung melamar.
Nanti malam ada agen di PRJ.
Kemarin saya dari PJ, kerudungan seperti ini, murah-murah loh.
Saya langsung aja beli setengah lusin.
Oh, seperti itu.
Emang di PRJ ada yang jualan kerudung?
Jangankan kerudung, motor juga ada.
Oh, seperti itu.
Emang Mak belum pernah ke sono?
Masa belum? Udah dong.
Kok nggak tahu di sana jual apa saja?
Dulu saya ke PRJ nya zaman Gubernur Ali Sadikin.
Oh, seperti itu.
Kalau nonton di PRJ itu nggak enak, rame, penuh lagi.
Kan gue sekalian mau beli sepatu.
Ih, kalau beli sepatu itu di mall.
Udah enak, nyaman, dingin lagi.
Iya, tapi di PRJ itu lebih murah.
Terus banyak jajanannya, banyak.
Lucu juga kita.
Ibu berdua jalan duluan aja ya.
Saya mau ke rumah Tati.
Mau ke PRJ sama Tati.
Oh, seperti itu.
Kagak lihat si Pur.
Gak ada yang nanya, John.
Daripada mangkal di sini depan orang bokeh semua.
Eh, bikinin gua dulu satu.
Yang enak ya, gulanya banyakin.
John, kamu nggak update status yang ada WKWK.
Ada-ada aja deh sini.
Masih ngagetin.
Aduh, duh, duh, duh.
Lu lagi mau ngapain sih? Siang-siang rapi bener.
Sama Bang Ojak lah, Mak.
Oh, seperti itu.
Bang, ntar sore jadi ke PRJ kan?
Jadi, emang kenapa?
Emak ngambek gara-gara gak diajak.
Ntar sore ke PRJ nya bareng emak juga ya.
Ya kalau gitu lo aja yang pergi sama emak naik bajai.
Tapi kalau gitu ntar emak malah makin sebel sama abang.
Ntar dikira abang gak mau jalan bareng sama emak.
Ya kalau ke sananya bertiga naik apaan?
Naik bajai kagak muat, apalagi naik motor abang.
Ajak Tisna atau Pur aja, Bang, buat gonceng emak.
Abang tanya dulu sama Tisnanya sama Purnya.
Ya, udah, abang mau ojek dulu, ya.
Ada-ada aja sih ah.
Bun, besok itu kan puasa pertama itu.
Jadi kusarankan kau, warung kau ini tutup buat menghormati yang puasa.
Eh, Bang, yang ada itu yang puasa ngormatin yang usaha.
Puasa itu kan ngejalanin ujian.
Jangan malah dimanja.
Mak, menyesal aku berkata sama kau.
Halo, Jack. Kenapa, Jack?
Enggak ah, males gue denger kata-kata PRJ.
Mun, semua sama si Pur ya.
Eh bang, jangan gitu dong.
Besok itu puasa, jadi perbanyak beramal soleh.
Horas Bang Patar.
Derita lu, Pur.
Arah rojek neng Bunga.
Iya, mau ngojek nggak?
Ya udah deh.
Tuh kan gak mogok.